Tolong jaga anak-anak, saya mau ke rumah sakit.
Atau mungkin pulang besok ya. Saya.
Oma mau ke rumah sakit.
Mau jenguk mama, aku ikut.
Sayang, please. Tadi kan Rena sudah sama papa ya.
Gantian sekarang Oma mesti ke rumah sakit.
Kamu di rumah sama suster sama Miss Kiki.
Sama Ade Askara jagain, oke, please?
Aku mau tetap ikut. Oh, nggak boleh, nggak boleh. Nggak boleh, dia nggak boleh pergi. No, Papa nggak boleh pergi. Nggak boleh.
Kalau gue akan menyayangi anak di kandungan lo.
Seperti gue menyayangi.
Askara dan Reina.
Bangun ya, Mbak.
Kita buat mama bahagia ya.
Seperti apa yang kita inginkan.
Lagi hancur. Aku tahu hubungan kamu dengan Andin.
Kamu kan tahu.
Andin itu perempuan hebat.
Andin pasti sembuh.
Andin pasti akan pulih.
Kasih Andin kesempatan buat istirahat.
Kamu udah tenang.
Kalau kamu udah tenang.
Kamu juga harus istirahat.
Karena kamu juga sakit.
Titip doa buat Andin.
aku udah tinggal inman
cepat sembuh din
iw mingung segurolah lu

lu harus jatuh
bagaimana cara ini
Saya harus melakukan sesuatu.
Ada lagi tugas yang harus saya kerjakan, Pak.
Kamu lanjutkan tugas kamu aja.
Aku baru datang.
Aku baru tahu kabarnya dari Randy.
Kondisinya Mbak Andin sama Elsa.
Alhamdulillah kamu baik-baik aja ya, Sa.
Kapan kamu datang?
Aku baru aja sampai.
Aku dengar kabar dari Randy.
Aku langsung ke sini.
Tadi aku dikabarin.
Randy katanya kamu belum sadar aku.
Aku senang banget kamu selamat dari kecelakaan.
Dan kamu sekarang udah sadar ya.
Makasih ya udah datang.
Saya senang banget.
Aku dengar tadi kabarnya.
Mbak Andin lebih mengkhawatirkan.
Kondisinya saat ini?
Apa udah ada perubahan membaik?
Andin masih belum sadar.

Mau jenguk mbak andin.
Kayaknya udah gak bisa deh, Jess.
Jam besoknya udah habis.
ya aku mau ikut ke kamarnya elsa

Mau? Ya.
Aku mau ikut kamar.

Cepat sadar ya, Mbak.
Banyak yang menanti kesadaran Mbak.
Mbak harus bisa.
Lain waktu kamu bisa berkunjung lihat Andin lagi.
Iya, Tante.
Elsa harus istirahat.
Kamu sampai digendong.
Sama kaki kamu atau kamu badannya ada yang sakit atau lemas aja ya habis kecelakaan ya?
Astagfirullahaladzim. Aku benar-benar minta maaf, aku.
Aku benar-benar gak tahu, aku gak bermaksud.
Enggak apa-apa.
Menyedihkan sekali kan hidup saya.
Gak boleh ngomong seperti itu.
Saya akan terus seperti ini.
Ditambah faktanya saya mencelakakan Mbak Andin.
Jangan berpikiran terlalu jauh.
Kamu jangan ngomong kayak gitu untuk diri kamu sendiri ya.
Kamu harus semangat, kamu pasti bisa sembuh lagi.
Mbak Andin juga pasti bisa sembuh lagi, Sa.
Otak dari semua masalah.
Sampai istri gue kenapa-napa.
Gak usah menyalahkan diri kamu sendiri.
Sekarang fokus untuk penyembuhan diri kamu.
Berdoa dan berusaha untuk kesembuhan kamu, Nak.
Kalau bukan kamu, siapa lagi?
Kamu sendiri yang harus yakin kalau kamu bisa sembuh.
Saya bawakan baju ganti untuk mama sama papa.
Saya taruh di sini ya.
Kalau gitu kita jadi nggak usah pulang, Pak. Bisa di sini.
Baju udah dibawain.
Dua anak mama ada di sini kan?
Kenapa mama gak diajak?
Ajak pulang aja sih, mama kan sakit.
Mama kan harus banyak istirahat, Pa.
Ya, tapi siapa yang mau jagain kamu?
Aku aja, Om, Tante, Jessica yang jagain Elsa.
Tapi pokoknya sementara ini Mama masih mau di sini dulu.
Ya kalau udah keputusannya begitu.
Susah untuk dibantah juga kan.
Tapi yang pastinya.
Habis dari sini sampai rumah mama harus banyak istirahat ya.
Benar kata Elsa.
Terima kasih ya.
Kamu tidak menyalahkan saya.
Walaupun saya yang membuat Mbak Andin seperti sekarang.
Ya.
Jalan dari Allah kan.
Selamat sore semua. Sore. Sore, Bu.
Hasil X-ray Ibu Elsa sudah keluar.
Alhamdulillah hasilnya baik.
Tapi Bu Elsa tetap harus menjalankan.
ters elektra atau kubisal
Elektromiografi atau EMG untuk memeriksa kondisi otot dan sel-sel sarafnya.
Ya dok, lakukan yang terbaik, dok.
Maaf, Pak. Saya hanya melihat kondisinya Andin.
Parah sekali kondisi Andin. Dan dia lagi hamil juga. Pantesan Al sampai semarah itu dengan saya. Pak, maaf Pak, Anda dilarang.
Gue hanya mau lihat kondisinya Andin.
Mau lihat kondisi Andin atau membuat strategi baru?
Karena strategi yang kemarin gagal.
Cukup atas asumsi negatif lo ke gue dan.
Apa dan apa?
Bukan emang dari dulu rasa kepercayaan kita.
Udah hilang, Bi. Bukan kita.
Izinin.
Saya untuk ketemu.
Mendengar.
Elsa, Pak Surya.
Abi, saya melarang itu ada alasannya.
Kenapa Papa ngelarang Abi untuk jengukin aku?
Apa jangan-jangan papa nuduh Abi?
Yang bikin aku sama Mbak Andin celaka.
Kenapa sih, Pak?
Untuk kesekian kalinya tolong percaya sama saya.
Saya sama sekali tidak ada hubungannya dengan kecelakaan itu.
Dan saya masih punya beberapa kecurigaan.
Yang.
Belum ada jawabannya.
Saya sangat mengerti.
Kalau Pak Surya mempunyai pikiran seperti itu.
Memang saya meminjamkan mobil itu ke Elsa.
Tapi itu murni karena saya hanya ingin menolong.
Supaya mereka bisa balik lagi cepat ke restoran.
Berkumpul dengan Pak Surya dan Bu Sarah.
Ada di sini dulu, ya. Sampai.
Semuanya clear. Saya tahu.
Ditambah 5 ditambah 2.
Disimpen.
Terus tangannya lima. Lima.
Satu lagi tangannya dua.
Nanti hitung nih, abis 6 berapa?
Kok berhenti belajarnya?
Ingat nggak pesan papa?
Tadi sebelum Papa pergi lagi.
Nanti mama jadi kepikiran malah gak sembuh sembuh.
Tapi kalau Rena rajin belajar.
Terus nanti begitu mama sudah bisa bangun.
Terus lihat hasil ujiannya Rena bagus.
Pasti mama jadi cepat sembuh dan bahagia.
Jadi Rena harus rajin belajar.
Kan Rena anak kebanggaannya mama sama papa.
Nah, tuh. Ya, jadi harus pinter.
Tadi udah pinter kok.
Tadi Oma perhatiin.
Kamu sama Suster Mira diajarin kayak gitu.
Itu udah oke kok ya.
Belajar lagi ya sayang ya.
Nanti kalau misalnya ada yang susah.
Bantuin ya Mir ya.
Ada aja tuh adanya.
Enamnya disimpan, tangannya 5 sama 2.
Habis 6 berapa?
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Kan diajarin sama opa ya Surya juga.
Iya, waktu itu ya diajarin ya.
Udah, ya kamu konsentrasi.
Oke, jangan sedih ya.
Tensi Ibu Andin normal ya?
Saturasi oksigennya juga normal.
Saya harus menyampaikan kabar ini ke keluarga pasien.
Dok, dok. Gimana istri saya habis diperiksa?
Saya mohon maaf Pak Al, karena harus menyampaikan kabar ini.
ครับ
Istri saya nggak mungkin koma, dok. Saya boleh ngeliat? Saya.
Pak Al, dari hasil pemeriksaan Bu Andin koma. Saya mau lihat ke dalam. Pak Al.
Saya mau lihat ke dalam, saya mohon. Saya mohon.
Saya mau nemenin istri saya mau lihat ke dalam ya.
Saya mohon Bapak tunggu di sini ya.
Saya mau masuk ke dalam.
Kenapa sih, Pa?
Dia nggak melakukan apa yang Papa.
Bu Andin dalam keadaan koma.
Halo, Ken.
Saya nggak mau tahu, kamu cari sopir truk itu sampai ketemu.
Saya nggak akan tinggal diam.
Sebentar ya, Oma angkat.
Waalaikumsalam Tante.
Kok suara kamu kayak gitu?
Tadi dapat kabar.
Kata dokter Mbak Andin.
Tante, aku boleh cek ke ruangan Mbak Andin dulu?
nanti aku telepon lagi ya tante ya
Udah.
Papa dengernya dia.
Udah, kamu tenang.
Saya kurang becus jadi suami.
Kamu suami yang hebat.
Ini semua salah aku.
Ini semua salah aku sampai bikin Mbak Andin kayak gini.
Kalau memang ada yang perlu disalahin itu.
Orangnya adalah mama.
Mama yang bikin kalian semua repot-repot bikin acara makan malam ini dan kejadiannya kayak gini.
Udah, jangan menyalahkan diri sendiri.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Gimana kondisi bayinya Mbak Andin kalau Mbak Andinnya sendiri dalam keadaan koma?
saya mau ke rumah sakit
Atau mungkin pulang besok ya.
Oma mau ke rumah sakit.
Tadi kan Rena sudah sama papa ya.
Gantian sekarang Oma mesti ke rumah sakit.
Kamu di rumah.
Sama suster, sama Miss Kiki, sama Ade Askara jagain.
Aku mau tetap ikut.
Pak Al, Pak, Bu.
Bu Andin masih dalam kondisi koma.
Namun janinnya masih bisa bertahan.
Dan itu pun saya tidak bisa memastikan.
Sampai kapan janin Bu Andin mampu untuk bertahan?
Aku
Aku
Aku
saya sudah berhenti
Aku
saya sudah berhenti
Aku
Aku
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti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
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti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
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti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
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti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
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
saya sudah berhenti
Sampai jumpa.